Sementara itu, Kementerian Luar Negeri terus memantau dari eskalasi pasca serangan Iran terhadap Israel.
Kemenlu juga melakukan komunikasi dengan KBRI Amman Yordania dan KBRI Tehran Iran.
Termasuk situasi para WNI yang tinggal di kawasan itu.
Melalui situs resmi Kementerian Luar Negeri RI hari ini, Kemenlu mengatakan KBRI aman.
Telah menjalin komunikasi dengan para WNI yang menetap di Israel.
Dan tidak ada informasi WNI yang terdampak serangan Iran ke Israel.
Kementerian Luar Negeri mencatat warga negara yang ada di Iran sebanyak 376 orang.
Dengan mayoritas pelajar yang berada di kota Qom, Iran.
Sementara itu di Israel tercatat ada 115 orang warga negara Indonesia.
Dengan mayoritas menetap di Yerusalem.